Ruang sidang utama Direktorat Pengabdian kepada Masyarakat Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Saat ini disulap menjadi lokasi produksi pelindung wajah atau face shield. Sekitar 60 mahasiswa yang
Sebagian besar adalah mahasiswa kuliah kerja nyata, ditarik kembali ke kampus untuk mengerjakan.
Face shield ini secara bergiliran. Upaya yang dilakukan untuk membantu kekurangan APD selama pandemi.
COVID-19 ini dimulai sejak awal April. Produksi dilakukan dengan menggunakan alat cetak 3
Dimensi dengan bahan dasar mika. Kami sangat berharap bahwa dengan adanya face shield yang dibuat oleh UGM.
Ini akan bisa menjadi bagian terpadu UGM untuk melawan COVID-19 ini.
Setiap hari ada 12 face shield yang diproduksi di sini. Face shield karya UGM ini sudah
Didistribusikan ke sejumlah rumah sakit, puskesmas, BPBD, Sivitas Akademi UGM, dan
Warga sekitar UGM. Tim Liputan, Daerah Istimewa Yogyakarta.